Ampun, kasihan Mas gantengku. Padahal dia ke sini kan ngejar-ngejar aku. Malah disangka mau ganggu.
Gangguin Amira. Aduh. Jangan-jangan Tuan Prabu tahu lagi kalau Mas Gantengku ke sini mau ngejar-ngejar aku. Terus Tuan Prabu cemburu.
Waduh, gimana ya? Kalau nanti aku disuruh milih.
Antara Tuan Prabu sama Mas Gantengku. Aduh, milih yang mana dong? Emang susah kalau punya muka eksotis kayak aku. Mikir-mikir dulu deh. Mas Iksan udah lama pulangnya. Baru saya mau nyiapin nasi goreng kesukaan kamu, Mas. Makan ya, Mas. Makasih ya, Utari. Duh, Utaria, Mira, ada apa sih pagi-pagi udah ribut?
Masa ibu nggak bolehin ayah makan masakan aku?
Sekarang gini deh.
Ayah pilih aja.
Mau nasi goreng atau nasi uduk?
Biar ayah bawa aja.
Rasanya nggak sama ya sama buatan Amira.
Bukan aku mau bilang.
Aku terlalu rindu sama Amira.
Ya kalau gitu nasi gorengnya aku makan ya.
Harusnya aku yang minta maaf sama kamu ya, Mas.
Gara-gara aku mengikuti rasa cemburuku.
Mas gak bisa ketemu lagi sama Amira.
Amira berkali-kali meyakinkan kamu kalau kamu masih hidup.
Tapi rasa marahku menutupi semuanya, Mas.
Aku berikan anak kita kepada orang yang jahat itu.
orang yang jahat itu
Yang berusaha membunuh kamu, Mas.
Perbuatanku ini nggak bisa dimaafkan.
Semuanya sudah berlalu.
Orang yang sangat menyesal.
Itu adalah aku.
Laki-laki yang gak berguna.
Aku nggak bisa melindungi keluarga aku sendiri.
Aku selalu bikin kamu susah.
Dan Amira.
aku tidak mau ditemui
aku crowded banget sekarang
saya mungkin jadi
kalau tak tilman kalau tidak
agak keserran yakin cathari mau bellypag
terus nyelamat berarti
Amira, saya mendapat info kalau ibu kamu sempat terlihat di terminal bis pagi ini.
Mungkin ibu kamu mau kembali ke Jakarta.
No, Om, ibu di dalam kan, Om?
Amira pengen banget ketemu sama ibu, Om.
Ibu kamu nggak ada di dalam. Nggak ada.
Kan kamu udah tahu, ibu kamu itu disuruh pergi sama orang ini.
Udah, ngapain ke sini? Percuma, ibu kamu nggak ada di sini.
Padahal kata penjual tiket di Pandeglang itu, ibu udah pergi ke Jakarta.
Tapi kenapa ibu nggak pulang ke rumah? Ibu ke mana sih sebenarnya?
Apa ibu berusaha menghindar dari aku?
Karena ibu udah buat perjanjian sama Pak Prabu.
Bu, tapi aku kangen banget sama ibu. Masa ibu juga kangen sama aku?
Eh, udah lo gak usah ikut campur. Ini urusan kita bertiga.
Ya, tapi jangan kayak gini dong.
Bro, ini kan ceweknya si Rizky. Rizky, cabut, cabut, cabut. Kamu nggak apa-apa kan?
Makasih ya.
Jarang ada orang nolongin kalau lagi dikerjain kayak gini.
Kamu ada masalah apa sih sama dia?
Ya biasalah, aku kan anak baru. Pasti dikerjain sama mereka.
Apalagi anak mahasiswa beasiswa.
Wow, berarti kamu pinter dong.
Sebenarnya kita sama sih. Aku juga bisa masuk kampus ini gara-gara seseorang.
Iya, jadi aku bisa masuk sini karena aku.
Emangnya harus ya gue sopan sama lo? Emangnya lo siapa sih? Cewek nggak tahu diri kan?
Gila ya, pagi-pagi udah kegatelan, udah cari mangsa.
Tante, bukan maksud saya untuk ikut campur, tapi kelihatannya Tante sama Mbak sedang butuh bantuan.
Ini kan cewek yang waktu itu sama ibunya, yang dompetnya gue copet.
Waduh, gawat kalau waktu itu dia sadar kalau gue yang udah ngambil dompetnya.
Lo kan yang waktu itu. Ngapain di sini? Kuliah?
Lu siapa sih? Emang kita pernah ketemu?
Kita yang waktu ketemu di.
Aduh, gak mungkin kan gue bilang sama cowok ini kalau waktu itu kita ketemu, waktu gue dan Mamah lagi bawa pergi orang yang mirip bapaknya Amira.
Bisa-bisa si Amira malah jadi curiga lagi.
Enggak. Kita nggak pernah ketemu. Kayak gue emang salah orang deh.
Tirta, aku duluan ya, aku harus ke perpustakaan dulu soalnya. Nanti kalau ketemu lagi kita ngobrol-ngobrol ya.
Iya, lu ditunggu sama petugas administrasi di atas.
Wijaya. Jadi dia memang anaknya Prabu Wijaya. Berarti dia anak pertamanya. Tapi kenapa tadi dia jahat banget ya sama adiknya?
sus dikarenakan apa
Gila ya, pagi-pagi udah kegatelan, udah cari mangsa. Gue bilangin.
Apa?
Oh, jadi Bapak pernah jadi tukang bangunan?
Iya pernah, Pak.
Kebetulan tukang bangunan saya ada yang sakit. Bapak bisa gantiin dia?
Baik, Pak. Jadi kapan saya bisa mulai kerja,
Hari ini kamu bisa langsung kerja?
Bisa, Pak. Terima kasih ya, Pak.
Mira, walaupun saat ini kita terpisah, tapi ayah berusaha untuk tetap dekat sama kamu, nak.
Siapa tahu dengan ayah kerja di dekat kampus kamu, ayah punya kesempatan untuk melihat kamu.
Jadi benar kamu sudah bekerja di sini. Kata Utari, kamu sekarang sudah bekerja lagi.
Tapi itu kan kampus.